Masjid Cheng Ho dilengkapi dengan dua menara yang dinamai Hablum Minallah dan Hablum Minanas.
Beberapa kali mengeluarkan perpu padahal hal ihwal kegentingan memaksa itu sebenarnya tidak ada.
Ada rasa original, strawberry, dan coklat.
Siti Badriah, selamat malam.
Padahal kami dari Serikat Pekerja Serikat Buruh sudah meminta kepada pemerintah gitu ya untuk memperbaiki isi materi bahwa itu memang sangat-sangat tidak pro terhadap pekerja buruh.
Ya, ada 640 ribu bantuan pangan.
Jadi tidak semua berita jelek mengenai perberasan.
Tapi pertimbangkan inilah, kalau kita mau mengejar satu kesenangan, kita harus paham resikonya juga.
Itu di H-3 yaitu 19 puncak.
Nah, muncullah kemudian istilah kakek-kakek gemes diturunkan tadi dalam bentuk banyak hal ya.
Terhindar. Jadi demokrasi kita.
Sebenarnya kalau di tingkat daerah sih nggak seperti itu.
Itu kan itu tidak masuk akal lah, terlalu berat ya untuk kita.
Pun choipan yang berisi kucai.
Lalu berdiskusi tentang betapa kecilnya manusia.
Ini film yang cukup naratif juga sebenarnya.
Nanti saya, Dinas Pendidikan bersama-sama Dinas Kesehatan untuk sama-sama melakukan verifikasi. Sebelumnya sekolah tatap muka sempat dilakukan.
Well as for the well-being of the community.
Yang bisa mengerjakan semua proses itu.
Untuk melihat gestur para kandidat dan juga bagaimana personal branding.
Nah, jadi sebetulnya kuncinya adalah informasi mengenai cuaca.
Saya ketemu dengan Menlu Lithuania.
Ini mau jujur atau mau disamakan atau
Tahun 2018 adalah tahun terakhir pengadaan kereta bekas.
Jadi meskipun nanti kita harapkan ya konflik Rusia Ukraina bisa berakhir cepat ya, segera.
Para bupati, para wali kota yang hadir.
Masyarakat pun merasakan kenaikan suhu yang terjadi.
Soalnya kalau gue lihat finalnya lagi kan gue.
Mungkin kalau kenaikannya tidak signifikan, tidak menjadi polemik.
Namun, apakah sekiranya masyarakat sudah memanfaatkan fasilitas ini secara maksimal? Yuk kita lihat.
Ayah dari Dandi Satrio, tersangka penganiayaan terhadap putra pengurus GP Ansor,
Sebenarnya seperti apa sih?
Kemenangan-kemenangan kecil rakyat untuk mendapatkan hak atas tanahnya itu ada.
Dan kita tidak mau situasi ini dilupakan.
Yang tadinya dari disgust bisa berubah menjadi anticipation itu sendiri ya.
Suguhan alam yang ditawarkan begitu mengagumkan, membuat pengunjung enggan pulang.
Oke, nah ini kalau kita lihat di video di sebelah Mbak Nizar ini tadi.
Dihadirkan pula chef tamu selama bulan Ramadan.
Jadi kalau lagi ada masalah kita bisa saling, dengan dua tanda kutip, bisa saling pelukan lah gitu.
Dan untuk premiernya di Yogyakarta.
Gaji itu bukan sebagai apa ya?
Untuk angket itu, PAN akan menempuh jalur legal formal.
Ini kita alihkan perjalanannya memutar dari Bandung lewat utara menuju Cikampek.
Apa sebenarnya pekerjaan rumah yang harus
Nah, sehingga itu menggoda konsumen yang seharusnya 12 kilo dan tidak berhak memperoleh subsidi.
We wanted to contribute as well to Indonesia in different ways, right?
Karena itu kami menyusun.
Sekarang bisa jadi mecah ke mana-mana.
Yang menarik adalah kita melihat.
Nino yang berdampak pada pertumbuhan lapangan usaha pertanian.
Sementara tiga lingkaran Olimpiade di bagian atas.
Karena motor yang digunakan rata-rata untuk remuk ini itu sudah tua dan bayangkan harus mengangkat atau menarik ya kereta dengan beban yang cukup berat seperti ini.
Tapi waktu itu sejujurnya lu ada interest ke ITHB enggak?
Tetapi tetap tekun dalam iman menunggu hari Maranatha itu.
Saya kira modernisasi alutsista ini sudah jadi program utamanya Prabowo ya.
Dan penting untuk dilakukan agar penyebaran COVID-19.
Jadi ini juga harus diedukasi kepada para korban.
Selain lapangan di Telkomnya suka latihan keluar juga.
Sejumlah pihak menanyakan apa sebenarnya urgensinya memberikan uang penghargaan bagi wakil menteri.
Berbeda dengan Mas Jose, Mbak Hartati tidak merasa perlu merahasiakan identitasnya.
Dan juga telah memecahkan rekor.
Karena bolanya juga pakai bola softball dan nggak begitu beda jauh lah mungkin ya.
Artinya ya kita dua lajur lah.
Nah, yang kedua, matikan audio dan juga buka jendela kurang lebih sekitar 10 cm.
Maka gravitasinya itu masih menjaga kita untuk memang mengitari pusat galaksi.
Nah, baik, saya lanjut, masih ada waktu ya, Mbak ya.
Tentu kita lihat bahwa ada undang-undang yang memperbolehkan bahwa debitur ya.
Lagi. Cipali harus 3 jalur minimal. Jadi kita minta BUJT yang mengembangkan.
Praktik dari kantor pajak itu.
Ya latihan apalagi aku nggak pernah absen soal latihan.
Nah, kalau dari Pak Windu sendiri.
Dilakukan puluhan tahun lalu.
Ya, Mas Vicky, tadi Anda menyebut ada earphone yang berapa ribu rupiah dan juga ada sepatu yang 20 ribu rupiah seperti itu ya.
Apa ini memang agenda setting dari masing-masing tim di belakang?
Tidak perlu sebuah gempa dengan magnitudo besar yang kita duga di atas 6 misalnya untuk sesar Lembang.
Jadi kayak bener-bener daging asli, daging kambing, ada beef, ada ayam, itu asli yang di patties. Jadi bukan olahan atau campuran gitu.
Dimulai dari gerbang tol Jatinangor 1 dan 2,
Salah satunya adalah Muhammad Fajar Lionel Ferdinand.
Selain itu, fasilitas terbaru dari PT KAI menyediakan face recognition boarding di Stasiun Gambir sejak September 2019.
Dan lain sebagainya. Seperti itulah pertimbangan-pertimbangan kenapa dipilihnya Garuda Wisnu sebagai tempat penyelenggaraan Welcome Dinner.
Sekretaris Jenderal dari Serikat Perumahan.
Kalau Pak Ganjar Mahfud, Anda melihatnya hari ini seperti apa?
Batu bara masih cukup bagus.
Dari oknum-oknum tidak bertanggung jawab.
Dan yang ketiga itu bahwa yang paling penting ini sebenarnya fungsi spesies kunci atau satwa karismatik seperti ini adalah juga bisa raising awareness.
Tapi gue rasa ya mungkin munculnya bukan pas kecil.
Sleman kan itu luar biasa koreografinya kan.
Saya sudah singgung tadi awal itu, orang mau PCR itu 5 sampai 7 juta satu minggu.
Nah, kalau di Indonesia ini kan Kementerian Agamanya sudah sangat terlatih dengan Kementerian Kesehatan juga.
Merupakan salah seorang penyandang katarak.
Sekali lagi ini adalah demi kemanusiaan.
Yang di dalamnya orangnya homogen, homogen, homogen.
Lanjut yang ketiga, lampah dodok.
Copy paste, berarti dia copy paste.
Ekspedisi muatan kereta api yang berada di Pamulang, Tangerang Selatan. Dalam sehari, ribuan
Tapi menyangkut hal yang lainnya ya.
Mencegah ekstremisme dan terorisme.
Sehingga satu hal masalah kemauan.
Yang non akademik misalkan di sini wujudnya adalah.
Di rumah makan yang kini telah dikelola oleh generasi kedua.
Kalau dulu kita perang dingin kan kita non-aligned movement.
Untuk Idul Fitri akan mengadakan semacam halal bihalal dan sholat id bareng.
Kenapa karena prestasinya basket lebih banyak kah?
tapi anker kan tidak ngeberatan berdesakan sampai dua ribu dua puluh lima
Ini juga ada tanggung jawab ya, jangan bagi-bagi password.
Universitas Nusantara Manado untuk Jerry Umbas.
Kalau dipaksakan, rasa brem akan jadi kecut dan masam.
Tote bag batik, terus ada permainan ketapel, permainan tradisional gitu kan.
Memberlakukan kontraflow, one way hingga ganjil genap di beberapa ruas jalan tol.
Transisi energi yang kita lakukan harus benar-benar mempertimbangkan keunggulan kita.
Ya, itu namanya Prastawa. Maka itu saya julukin dia anak ajaib.
Desi Aritonang, Kartika Bagus, Jakarta.
Walaupun saya kuliah 9 tahun, mungkin itu.
Sejumlah pertanyaan juga telah disiapkan.
Tapi sekarang ini saya mau pindah.
Hanya bila ditempatkan bersaing.
Tapi juga menggunakan sumber energi yang terbarukan.
Nomor 86 tahun 2018.
Ini penunjuk sikap pesawat miring ke kanan.
Jangan sampai ini semua e-katalog made in Indonesia.
Betul sekali. Jadi bukannya tidak boleh belanja,
Seberapa besar sebetulnya dampaknya besok debat cawapres untuk meraih suara swing voters?
Ini penjara untuk siapa, Pak? Ini.
Senyuman saudara kepada dia.
Karena kita tahu juga kan mangrove ataupun padang lamun mereka menyimpan fungsi karbon yang sangat penting.
Kita nanya-nanya tentang kuliahan mungkin nanti ya, Chen ya.
Itu kemudian dia sudah mulai mempersoalkan kronologis dan timeline.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan pihaknya mencopot Rafael Alun Trisambodo.
Bahasa lu ngeri juga nih bahasa. Iya udah.
Nah, tapi juga kita harus bikin produk yang bagus juga nih.
Kurang ada motivasi kepada saya untuk berjalan di jalan panggilan ini.
Atau tikus-tikusan berukuran kecil.
Itu salah satu yang pertama banget karena itu masih pandemi ya.
Yang ketika setelah mereka lulus S1 pendapatannya masih rendah.
Sungai. Dan tentunya ini ditambah tidak surut-surut karena terjadi rob. Jadi rob ini juga bersamaan.
Whatever. I'm just trying to learn. So at the beginning, people laugh at Which sounds good, bro.
Betul. Iya, 3 pekan.
Rata-rata satu peternak memiliki 100 sampai 500 ekor bebek.
Tapi emang bener mahal kan, olahraga yang cukup mahal kan.
Si Paling Sport 07 dan rekan saya.
Jadi gue nggak ngerti itu fenomena apa.
Maupun dari Aulus yang mau tidak mau. Menurut pengurus besar e-sport Indonesia,
Kalau soal cawe-cawe, ya silakan saja dibuktikan gitu loh.
Saatnya menikmati indahnya detik-detik matahari terbenam.
Jauhkan godaan dunia ini.
Jarak tidak lagi menjadi isu terbesar bagi pesepeda.
Berdasarkan gender berada pada.
PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia.
Tapi sebetulnya ada sih.
Hingga tidak boleh membangun rumah yang beratap jurai dan berbentuk prisma.
Salam untuk semua klub di sana ya, Raymond.
Akhirnya bisa berbahaya untuk terjadinya penularan.
Jadi sementara Anda mendengar pekabaran hari ini.
Selalu saya bilang Indonesian Night Market karena saya selalu juga dengan.
Pada tahun 1766, pasar ini baru kemudian dibuka pada hari selain Senin.
Tony selalu menggunakan kelapa yang sedang.
Tapi kalau gue lihat lihat ini kalau anak anak aspa kan istilahnya untuk saat ini kan udah bubar ya.
Aku akan berikan baginya seorang yang penolong atau yang sepadan bagi dia.
Nah, saya sangat menyayangkan sekali.
Gue harus dukung apa enggak sih gitu.
Apabila ada rumah yang tipe lebih dari 45 dengan harga 120 juta, apabila ada yang lebih.
Bahwa melakukan kehendak Tuhan adalah kesenangan.
Tapi tengah jalan akhirnya pacar juga ketemu.
Dan menyala-nyala untuk meraih prestasi.
Sebut saja salah satunya misalkan pariwisata.
Menunggu dengan petir, siap untuk memukul kita ketika kita mengacau.
Pertanyaannya adalah kok cuma pilpres saja, padahal pileg kan juga satu kesatuan dengan lima surat itu.
Dan kemudian juga di dalam menghadapi libur panjang dalam waktu dekat ini.
Ya sekarang gue juga gak mau rugi lah kasarnya gitu.
Punya kemampuan regulasi emosi yang baik.
Lebih better gitu. Kayaknya kayak kalau misalkan dia punya backup.
Memang paling banyak dia masih berasal dari Jawa.
Ada sambal bajaknya, ada saus kejunya, ada saus pedesnya.
Perkelahian jarak dekat dengan pertahanan yang ketat.
Sehingga jauh lebih baik ketika menemui ahli dan itu akan membantu mereka untuk mengurai.
Dan ini disampaikan oleh Gereja Advent Galilea Tobelo.
Australia Selatan, Tasmania, dan Victoria juga mengalami rekor curah hujan tertinggi.
Ikan bawal bisa dibuat menjadi berbagai resep makanan.
Pimpinan KPK yaitu Firly Bahuri sempat menegaskan kepada wartawan.
Pada Rabu pagi, ratusan siswa SMP dan SMK ramai mengikuti vaksinasi massal di SMP 5.
Yang telah dilakukan oleh Esau.
Konten-konten prank Gali Los ini sering membuat geram netizen.
Kan ini katanya industri pertahanan itu kan katanya ada yang memang tidak bisa dibuka.
Pasti banyak sekali ya jamaah umroh Indonesia yang sudah menunda.
Dan itulah yang menghidupi prinsip.
Ya makanya itulah mungkin memang jalanku di sini.
Harus tahan sih demi mendapatkan berkah yang maha kuasa.
Mereka kirim ke kami plastik cacah ini dari botol oli, Mas. Melihat langsung proses daur ulang.
Kita sama-sama berharap bahwa Rio dan Ketut bisa memberikan hasil terbaik di kejuaraan selancar tingkat dunia ini.
Yang ingin melakukan perjalanan mudik ke Jawa Tengah.
Terus punya suami itu, suamiku kayak gitu.
Jadi esensinya sebetulnya dari arsitektur atau interior design maksimalis itu lebih kepada
Nah, kalau ke sepeda listrik ini kan oleh mesin, sehingga si anak ini merasa
Sama-sama. Kayak dulu gue di Bercem juga.
Nah, sekarang saya ingin membantu banyak orang yang ingin menapaki jalan ini gitu.
Selanjutnya, ada yang mengatakan 10 perintah Allah adalah perjanjian lama dan tidak berlaku bagi kita.
Bu Nadia mungkin bisa menjelaskan sedikit kepada kami, mungkin yang belum mengetahui sebenarnya terkait dengan pembekuan darah.
Oh, itu kegiatannya apa aja sih waktu itu selama pensiun 3 tahun ini?
Malah ada rumor tiga orang yang udah workout sama Lakers kalau nggak salah.
Skema student loan atau pinjaman pendidikan bisa diterapkan di Indonesia.
Nah, terutama lagi dipicu dari debat terakhir cawapres tanggal 21 kemarin.
Video apa ya, videographer paling oke sih menurut gue ya.
Terjadi di 54 titik lokasi yang tersebar di Sukabumi,
Kedua adalah keamanan pada hewan.
Kalau kemarin kan Pak Prabowo banyak gimmicknya joget gitu.
Kita kalikan dari 10 menit yang terpapar itu sudah merah gitu ya.
Untuk 15,3 juta keluarga penerima manfaat.
Jadi pada saat itu saya belum sampai di Sydney.
Lalu saudara jawab, enak main bola.
Kalau tadi saya sudah membahas kenapa kemudian pemerintah dalam hal ini.
Itu bervarian baik hewan liar maupun barang-barang warga yang tertinggal.
Karena kalau enggak kan nanti kalau ngira-ngira sendiri.
Mereka dengan mudah pindah mengkonsumsi 3 kilo.
Menyerukan agar warga Australia untuk pergi ke ATM.
Ada soft skill, ada hard skill. Hard skill ini ada di bagaimana dokter itu melayani dan melakukan.
Sehingga dia masuk ke dermis atau dalam kulit kita.
Nah, sekarang kita lihat negara-negara yang paling dekat.
Wilayah Pejaten Timur sendiri merupakan wilayah permukiman dekat dengan bantaran Kali Ciliwung yang kerap terendam banjir saat hujan deras dan luapan aliran Ciliwung.
Dan apa namanya isu yang lainnya.
Hanya udah lama banget kayak, udah tua gue, ketahuan umur dong gue ntar. Iya. Gue.
Jadi bisa jadi nanti lewat layar lebarnya tiap tahun, lalu dengan serial animasi.
Dan masalah orang-orang di sekitar saudara.
Terbuka seluas-luasnya untuk semua orang ya.
Ya Mbak, jadi tadi sudah kami sampaikan juga.
Yang waktu 9-11 kan lu kata lu keterima di Unpad kan kata lu.
Karena dia sudah adaptasi dengan situasi.
Dan ya kan dia juga banyak dapat hate.
Dibuka saja sebagai bentuk transparansi ke publik.
Aduh, bos saya itu kalau.
Kita main hari Selasa dan Kamis itu sore.
Dan semua ini harus berbasis puskesmas.
Maksudnya itu pemenang pemenangnya itu.
Net. Tapi turunin ke bawah.
Aspek keselamatan penumpang menjadi pertimbangan pemerintah.
Satu potongnya dijual Rp10.000 sudah termasuk kremesan dan sambalnya.
Dan orang NU tahu kok apa yang dilakukan Cak Imin.
So it wasn't a big deal for me to.
Gitu ya. Berapa lama kita bisa bertahan dari sisi pertahanan udara.
Dengan gampang saja kemudian dikeluarkan perpu seperti ini?
Namun belum mendapatkan respon sampai dengan saat ini.
Di dunia ini sering kali justru mengerikan.
Dan kalau kita ingat juga 2013 rating kita masih belum investment grade ya oleh seluruh rating agencies.
Harganya terjangkau untuk kita kalangan biasa.
Agar rasanya semakin segar.
Saya nggak mungkin saya nggak kenal suara saya sendiri, Yang Mulia.
Saya tidak harus lagi menjelaskan apa resikonya.
Itu salah satu lokasi prioritas reforma agraria.
Itu staffnya sudah rapat, sudah biasa.
Gue pelaku, gue dekat dengan teman-teman pelaku lainnya.
Semuanya di QC dulu, quality control atau disupervisi di tempat ini.
Benar-benar keluar dari COVID-19 ini dengan masyarakat lebih sadar bahwa protokol kesehatan adalah salah satu hal terpenting agar tidak kembali melonjak kasus COVID-19 di Jakarta, di Indonesia maksud saya.
Sekarang mereka keluarkan lagi dalam bentuk beras.
Apa namanya, perbedaan dalam menjalani bulan puasa.
Faktornya banyak. Pertama dari notasinya.
Kemudi juga sudah mulai berbelok ke kanan.
Menteri Keuangan mengatakan target defisit anggaran tahun depan akan naik di kisaran 2,45 hingga 2,8%.
Nah, lu dateng dengan komposisi pemain yang kalau gue bilang cukup undersize ya.
Garjito menyebut, mengonsumsi bakpia sejatinya bukan saja memanjakan lidah dan perut.
Sebuah terobosan yang mendapat respon positif warga desa.
Sehingga terjadi ini balas dendam yang luar biasa dilakukan oleh Israel.
Dengan target yang spesifik di kulit.
Saya serahkan kepada penasehat hukum saya.
Seperti bisa dilihat, nih, selain itu akses jalan juga tertutup.
Dari Erik saya dibocorkan beberapa istilah lawas dalam dunia curanmor.
Tapi di satu sisi petani juga mempertanyakan ketika nanti misalkan pada saat tidak panen raya.
Kemudian juga ziarah ke tempat para leluhur.
Kemudian secepat mungkin kalau bisa masih memungkinkan suruh minum air es.
Ini hampir menyerupai lele.
Iblis dapat mempengaruhi orang banyak.
Lihat nih, bukan pakai ulekan ya.
Bila tidak diatasi, sleep apnea inilah yang dapat menyebabkan stroke, bukan sleep paralysis.
Lalu selama PJJ akhirnya turun drastis gitu.
Rasa krenyes nori bercampur rasa nasi dan ikan mentah pun menyatu.
Nah, itu berapa tangan yang udah sampai ke sini?
Pidana penjara 12 tahun.
Yang bertujuan menghilangkan bibit rumput liar dan mikroba di dalam pasir juga dilakukan.
Ini sudah terlihat terbuka dan transparan.
Jangan sampai menunggu viral dulu baru ada langkah konkret yang diambil oleh pihak pemerintah.
Terutama bupati kuncinya sama wali kota.
Saya lihat juga tim-timnya namanya sendiri kan masih muda.
Masih bisa juara Indonesia Open dua kali malah gitu.
Meski usianya sudah 92 tahun, proses pembuatan batiknya berbeda dengan yang lain.
Kenapa ini dicairkan mendadak?
Gue menang, gue menang, maksudnya biasa aja gitu.
Makanya dari situ Sultan langsung, oh ya udahlah, Sultan mendingan di ini aja di Telkom, mendingan jadi apa ya, jadi diamond yang bersinar lah gitu.
Masuk di tim gede tapi malah jadi gini gitu.
Banget ya. Mas Tegar, Mas Angga, emang aku legenda?
Telur Paskah dikirim dan disembunyikan oleh kelinci Paskah.
Sebetulnya Pak Alex, dalam momentum bulan Ramadan seperti ini,
Tadi karena dia membuat nyaman, happy, relax, kadang-kadang pengennya lebih gitu ya. Nah,
Karena guru tidak mungkin bekerja sendirian.
Nah, nanti dari siswa ini harapannya nanti informasi akan diteruskan.
Tumbuh melambat di tahun 2000.
Kalau jadi panitia balap kan lo harus ngerti balap juga ya. Gitu.
Tetapi pada 19 Agustus 2001 yang lalu gitu kan, dengan Perpres nomor 77 tahun 2001 itu.
Tapi pertanyaan sebenarnya bukan itu kok.
Wah, gua pas lagi masih nomor 8 itu tahun berapa tuh?
Kurang lebih 12 sampai 13, Pak. Oh.
Sekarang, mari kita lebih dahulu berdoa untuk pelajaran saat ini.
Jadi kalau sekarang aja udah di 66 itu udah sibuk.
Tentu saja faktor budaya, karena
Pemikiran sendiri aja. Iya.
Game-game besar gitu loh, kompetisi-kompetisi besar.
Karena suhu dingin, jalannya impuls saraf itu bisa sedikit berkurang.
Kita sudah berpegang kepada ketuhanan yang Maha Esa.
Saya jadi tertarik untuk ikut mencobanya.
Dari orang bahwa Prastawa udah gak layak timnas, tapi gue tau kapasitasnya dan dia berhasil membuktikan bahwa haters wrong.
Ajang tahunan ini kembali digelar dan menarik perhatian warga sekitar.
Jadi keputusan HPP tahun lalu itu di angka 5.000.
Menurutnya, kebijakan protokol kesehatan dapat saja dilonggarkan.
Jadi kalau nggak salah dari FIA atau dari ya FIA itu mengharuskan balapan-balapan single, enggak.
Iya, mulai ditulis dari tahun 2017.
Putting in music lessons or folk.
Terus kan juga dulu mantannya Aspak kan Ko Riko.
Ini korban mau diapakan?
Atau misalnya pas dia kecil atau pas dia udah berumur agak.
Salah satunya adalah melalui mencurahkan.
Tiba-tiba saya menginjak ikan yang cukup besar.
Dusun Kecicang yang ada di Desa Bungaya Kangin, Kecamatan Bebandem, Karangasem.
Apa tradisi yang biasa dilakukan oleh warga Turki sebelum pandemi sampai saat ini?
Dan bahkan sangat mempengaruhi proses pembuatan albumnya.
Sehingga dalam hal ini ketika dua-duanya memang ingin memperbaiki kondisi rumah tangga menjadi lebih baik lagi.
Kalau buat anak-anak itu kita lebih kayak games ya sebetulnya.
Karena kayak ya pemain pemain yang hebat ya.
Tapi suami gue kan balap ya.
Kita tahu nih satu dunia itu ingin bergeser gitu, transisi energi.
Karena IBL kan juga ada pemain asing juga.
Dan bagaimana tanggapan Ibu Diah tentang festival makanan jalanan Indonesia itu?
Kemudian juga pastinya ada kenaikan harga bahan bakar juga.
Dan su yang berarti seni.
Kedua menara Masjid Cheng Ho memiliki 5 tingkat yang melambangkan 5 waktu sholat dalam sehari.
Dan yang pertama gue gak main sama sekali. Yang.
Lama ya. Tapi kalau dari rekan-rekan yang non muslim mereka sangat menghormati, Mbak.
Tetapi tentu kan ada pihak-pihak sponsor yang sudah mempunyai kuota tiket.
Mengerahkan segala kemampuan dalam kurun waktu 40-50 tahun.
Namun tadi kami memantau bahwa harga beras per kilogramnya di pasar induk ini.
Tolong pertama, pastikan memang kita memiliki kemampuan finansial.
Bugar, suasana hati yang baik, dan lingkungan yang positif juga turut berperan vital menciptakan gairah seksual yang sehat. Miladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.
Nah, kunci untuk membuat produk laku di pasaran adalah.
Ini sudah termasuk pajak dan biaya servis.
Ketan yang sudah 4 sampai 5 bulan lah.
Buat tumpeng, kita ada kayak selawatan, kondangan itu masih ada.
Salah satu hal yang paling menyenangkan ya.
Kalau Mas Tera kan nggak ideal nih. Iya betul.
Tapi di sini di Museum Patah Hati nanti kita bisa ngeliat kenangan-kenangan bareng mantan.
Karena mungkin sudah tumbuh lebih besar, lebih tinggi, dan seterusnya.
Bila melihat dari penjualan pada seri Idul Fitri tahun 2022.
Pertandingan A B pantau nih.
Hingga meningkatkan kewaspadaan pada peserta didiknya.
Tidak mengubah struktur tarif listrik bagi golongan yang bersubsidi.
Kuantitas dan kualitas guru olahraga.
Ada sentimen-sentimen negatif terhadap hal tersebut.
Ini sederhana aja, kita udah ngeluarin uang.
Tempat ibadah juga sudah diperbolehkan buka.
Tentunya di situasi sekarang, persis seperti pemerintah pusat juga.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Sebagai pusat perbelanjaan tertua di Jakarta, Pasar Baru yang berdiri sejak 1820 ini tak henti-henti menawarkan ragam sensasi kuliner lezat.
Iya kan gue main seminggu sekali di sis kan hari Sabtu. Jadi kalau Sabtu tuh hitung-hitung gue refreshing jalan dari bawah.
Oke, tapi penelitiannya belum ada, Bang Nasir.
Tapi satu hal yang menurut saya esensi dari kain Sumba.
Agak apa ya jawabannya.
Orang-orang pada takut sama forehand-nya.
Oke, Ria Rizaldi ini adalah seorang filmmaker.
Siapa yang apa namanya, yang jadi korban.
Ya udah ayo kita bareng-bareng gitu dari awal.
Kan ketika ada pengumuman CPNS.
Warung Mangut Beong Sehati buka dari jam 7 pagi hingga jam 5 sore.
Oke, tapi Mbak, kalau melihat kondisi seperti itu,
Katanya biaya yang dikeluarkan lebih murah dan juga durasi perjalanan.
Oh, masih tinggian Derek ya, si Derek berapa? 200-an
Intimidatif gitu. Jadi nggak ada lagi barakuda gitu.
Ya mungkin ya itu mungkin berkat kerja keras dan doa gitu.
Nubuatan, Anda boleh menghubungi kami dengan mengirim.
Lalu langkah selanjutnya sudah dinyalakan set top boxnya, tekan tombol menu di remote set top boxnya.
Memperingatkan bahwa crowd control atau pengendalian kerumunan sangat penting.
Dalam waktu 12 bulan saja.
Aku adalah orang berdosa yang sangat membutuhkan seorang juru selamat.
Yang jelas kalau kita ke sini akan mendapatkan pengalaman yang luar biasa.
Terus orang juga banyak yang sebenarnya pasang badan juga.
Mencabut kebijakan PPKM dalam waktu dekat.
Ini sebesar 560 juta dolar.
Nah, ini apakah dengan dibukanya umroh ini ada harapan?
Nah itu bisa di beberapa titik, kalau nggak salah kita siapkan 500 titik.
Memasuki area dalam masjid, pengunjung dibuat takjub dengan kemegahan kiswah.
Oke, kalau artinya ini punya signifikan, punya kekuatan yang signifikan dan menguntungkan.
Sebisa mungkin pemerintah mengupayakan tuh.
Saya tidak tahu apakah beliau sudah bicara secara langsung dengan Pak Jokowi.
Selama karir lu foto.
Ketika pemerintah federal mempertimbangkan usulan.
Saya hargai pendapatnya, tapi itu pendapat.
Tapi kontribusinya ke ekonomi nyaris tidak ada.
Hawa dingin yang dibawa hujan seperti tak mampu mengusik warung ini.
Pertama adalah Japek Selatan, juga Solo Jogja.
Gitu. Jadi ya udah 2008 gue akhirnya memutuskan kayak
Terutama bagi mereka yang pendapatannya rendah gitu.
Datang akan berusaha untuk datang, namanya orang Indonesia.
Nggak yang kayak tahu kayak di luar Bandung tuh basket yang bagus tuh ini gitu. Hmm, hmm, hmm.
Untuk bergerak maju mengikuti perubahan zaman.
Nggak diorganize tapi ya datang banyak aja gitu.
Itu lain cerita tuh. Itu lain cerita, silakan saja.
Bekerja sama dengan instansi kesehatan dan Satgas COVID-19 setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi bingung di sana mau ke mana aja.
Itu kan sudah tertata dengan rapi. Apa tidak digunakan sebagai upaya hukum dengan bukti-bukti material dalam rangka apa?
Nah kalau nggak kuat mental, emosi dikit, ya kan. Tiba-tiba langsung ya.
2024 nanti kita bisa memenangkan pertarungan.
Jadi investigasi KNKT lebih ditujukan sebagai mendapatkan pembelajaran.
Mario pun langsung menuju mobil tahanan.
Semua pertanyaan ini saya tanyakan langsung kepada pemimpinnya.
Jadi kalau dibilang ideal sih sebenarnya nggak ada idealnya, tapi tergantung kalau mau ikutnya yang mana gitu.
Supaya HPL Indonesia lebih aktif lagi.
Sedangkan menurut saya mayoritas remaja di Indonesia itu tinggal di kota-kota yang ya bukan di kota-kota besar gitu.
Beda harganya. Ya, begitu. Saya mau sampaikan, boleh pendengar lihat dalam Wahyu pasal 21.
Ada tiga pasangan capres nih yang sudah ada.
Sedangkan kalau sekali lagi.
Perpustakaan digital ini sudah berjalan tahun ini.
Jadi harga beras itu tinggi.
Berawal dari aplikasi, kini keduanya telah menjalani janji bersama sehidup semati sejak 6
Jadi gerobaknya ditinggal di sekitar
PDIP di Jawa Timur dikuasai oleh paslon Prabowo Gibran. Jokowi efek dalam Pilpres 2024 memang terlihat sebelum pencoblosan berlangsung.
Karena jangan juga berlebihan, melawan anak muda itu juga tidak gampang kok.
Oke, selain pembangkangan konstitusi, selain dampaknya sangat buruk sekali terhadap sistem demokrasi.
Iya, dulu sempat waktu SD itu pertandingan.
Jadi dari SD, SMP, SMA saya tuh di Jayapura di Papua.
Menu ini dijual seharga Rp25.000.
Lalu ini ada babak lanjutan gitu ya.
Tak hanya sajian keindahan alam pantainya, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung juga memiliki wisata danau yang eksotis.
Lalu setelah beres itu baru kita dimasukkan ke pembakaran.
Instalasi dilengkapi dengan panel surya sebagai sumber daya.
Tidak menimbulkan kecemburuan-kecemburuan.
Karena kan waktu itu kan kebetulan lagi pandemi kan.
Menurut arsitek Sigit Kusumawijaya, konsep desain maksimalis yang merupakan kebalikan dari minimalis.
Udah Prajab, bukan C lagi ya.
Tentunya tidak semua orang bisa dan cocok melakukan lari tanpa alas kaki atau dengan alas kaki minimalis.
Satu adalah mereka yang sudah dua kali memperoleh vaksin.
Nah, dari basket tuh dapat banyak banget dari minat bakat lah, organisasi, kan bisa jadi BPH-nya juga segala macam gitu kan.
Merayakan dan memahami akar dari bahan-bahan ini merupakan cara yang bermakna untuk menghormati warisan budaya Australia.
Pertama kali aku main Asian Games.
Diharapkan edukasi mengenai bencana meteorologi bisa meluas.
Fasilitas yang terbilang lengkap ini menjadi alasan sebagian besar wisatawan.
Ya, selanjutnya kita akan beralih ke Capres nomor urut 1.
Saya rasa berapapun akan bisa kita cukupi.
Kondisi ini pun diapresiasi oleh BMKG Juanda Sidoarjo.
Sehingga kekusukan umat Hindu.
Baik Alex dan Mehdi menyebut kuliner Azerbaijan ikut dipengaruhi oleh makanan yang berasal dari Iran dan Turki.
Khususnya buat para pelaku usaha dan juga konsumen secara khususnya.
Supaya nanti kalau yang kehabisan susah top up.
Yang pertama, ketika Anda sedang berada di dalam rumah, yang paling mendasar adalah menjatuhkan tubuh ke bagian tangan dan juga lutut.
Oke, karena di mata generasi Z ataupun milenials yang sedang mencari kerja.
Demi meminimalisir pemborosan? Betul sekali. Jadi kita harus pisahkan mana yang benar-benar merupakan kewajiban dan juga kebutuhan.
Jadi gini, kalau udah keluarga kayak saya nih.
Artinya sekarang Nana, ini adalah semacam beban juga ya bagi Gibran besok untuk tampil.
Ada dua macam cara, Yuda, dalam kalau kita menyikapi ini.
Atau setara dengan 23,4 triliun rupiah di PT Tokopedia.
Mungkin karena gue sekarang lagi fokusnya buat.
Dari cerita-cerita yang memang saya temui, saya dengar langsung atau saya pernah dengar sebelumnya gitu juga.
Terakhir Pak Joko mungkin bisa dibagikan begitu ada tips kepada pemirsa CNN Indonesia di rumah yang sedang menyaksikan.
Nah, itu yang menyebabkan sebagian besar masih menggunakan kendaraan pribadi.
Sehingga Badan POM tidak bisa melakukan pengawasan.
Mulai akan diberikan vaksin juga berdasarkan umur.
So in Canada kan sekarang udah oke banget. It's like.
Dalam beberapa laporan memang disebutkan bahwa.
Nah, gue berpikiran gue mau ke Surabaya.
Baik utamanya di hulu maupun di hilir.
Yang sudah ada sejak zaman Nabi Muhammad SAW.
Dan sekali lagi yang akan menjadi korban adalah paling masyarakat sipil lagi.
Tapi by the way, kan kalau Koko kan 3 minggu udah di Bali.
Sama sesar Lembang ya yang jadi isu pada saat ini.
Cuman untuk di film ini pendekatan kita lebih imajinatif.
Karena prosedurnya antara lain ya.
Bagaimana mereka memberikan dorongan ya, dorongan agar masyarakat melek pada kasus-kasus seperti ini.
Wanginya udah enak banget nih, udah manggil-manggil nih.
Dari HWPL kita ada satu visi, yaitu.
Tapi dalam ekonomi ada namanya teori budget cycling gitu.
Ia mengatakan jika evakuasi serupa diperlukan.
Pada sidang perdana dugaan gratifikasi.
Itu apa sih caranya milih itu Dila gimana?
Itu menjadi barang yang diberikan kepada keluarga dari.
Nah, ini menjadi catatan.
Iya, jadi BMKG itu selama ini juga bekerjasama dengan BPBD, provinsi, kabupaten, kota, untuk mengadakan sosialisasi, Mbak.
Sang pemilik mengaku ia mengadopsi tren minuman kelapa yang sudah lebih dulu viral di Singapura.
Adik-adik kita yang lulus sekolah, ya, keponakan kita, anak kita nanti.
Lebih menarik gitu yang tadi kakak bilang gitu.
Dengan begitu mereka mendapat layanan yang lebih baik untuk program Nusantara Sehat.
Jadi gue kayak kelompok umur gitu-gitu nggak pernah main.
Hanya 39% properti yang terdaftar untuk disewakan dianggap terjangkau.
Saat ini situasi masih sangat banyak orang untuk kemudian melihat secara langsung.
Terus IBL mulai itu 16.
Kenapa? Karena kalau kita karyawan barangkali ada potongan pajak.
Orang nanti lain kali ke depan jadi takut nyumbang seperti gini.
Dan si pelaku ini juga mendapatkan treatment pada perilaku emosionalnya.
Gue kasih pantun buat ngenalin gestar-gestar. Beuh, cakep.
Anda sudah bisa menikmati seporsi hidangan tradisional di sini.
Lamanya proses pembuatan kerupuk kulit membuat Ijuh Juariah.
Kita langsung lihat untuk huruf yang pertama, C atau choices, pilihan.
Untuk itu, Peace Gen memiliki target dalam beberapa tahun ke depan.
Jadi sebenarnya kita mesti melakukan kegiatan atau upaya.
Itu. Dan untuk WNI di Beijing sendiri sekarang total ada 120 dan alhamdulillah semuanya selamat dan tidak ada masalah apa pun.
Menurut Sony Harisno, praktisi keselamatan berkendara, tidur di dalam kendaraan saat lelah mengemudi sebetulnya kurang efektif.
Tentu sembari mencari cara untuk melunasi pinjaman yang semakin menggulung.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam Ilham Nugroho, cuaca panas dapat menimbulkan sejumlah risiko penyakit.
Tentunya hasilnya akan dipengaruhi juga oleh kualitas sampelnya.
Kalau kita tanyakan soal Anies Amin, kita melihat ya kekompakan kostum yang digunakan.
Terus di final yaudah udah ketebak.
Jajanan pasar sekarang sudah ada yang naik kelas loh.
Ya, jadi khusus untuk jamaah haji ini.
Untuk secara finansial beda lah sama NBA ya, kita nggak bisa bandingin juga.
Jadi terhadap ketersediaan atau venue-venue yang ada akan digunakan.
Inovasi juga datang dari warga Gang Neglasari, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Satu T aja dulu, testing Pak.
Permasalahannya karena sorotan matahari.
Untuk bisa dikenal luas oleh masyarakat yang ada di Indonesia maupun di dunia.
Yang menunjukkan kesenjangan upah.
Nah, tentu kalau dari segi epidemiologi.
Dari pintu tol yang langsung masuk ke Gede Bage.
Karena mereka langsung mendaftar ke aplikasi yang disediakan oleh pemerintah Saudi untuk beribadah umroh.
Tidak ada urgensinya, Mas Rai.
Jadi di lapangan tembak ya diarahinnya ke lapangan tembak Senayan Perbakin itu.
Ya kalau sekarang kalau ngomongin mix double ya.
Merilis emas seri hadiah tematik Idul Fitri 1444 Hijriah.
Kecuali lu ada punya koneksi atau lu punya media.
Sebenarnya kalau kita lihat dari lauknya sih ini juga mirip dengan nasi campur pada umumnya.
Dari kakek, bapak, sampai ke anaknya.
Seperti halnya tahun lalu kita mengundang pihak Shopee dan Lazada.
Berarti harus disejajarin bu, coba foto lu pas kecil.
Ya mereka kalau mau juara ya kayak gitu.
Oke, kalau tadi ditanya apakah riuh tidak, jawabannya memang sangat-sangat riuh, Mas.
Sebagai contoh begini, misalnya beberapa waktu ini kita semua sangat prihatin gitu ya.
Sebenarnya biro jodoh semacam ini sudah ada dari era mama papa para kaum milenial zaman now loh.
Itu kan butuh asupan gula dulu nih, sumber energi dari gula.
Ternyata di selatan juga dibombardir, mereka balik lagi ke utara.
Ya kalau ditawarin baru ya dipikirin ya kak ya.
Rangkuman itu disusun oleh Alex Anifantis untuk SBS News.
Ternyata di sana kita dipekerjakan sebagai buruh kasar.
Seperti yang tadi saya sampaikan untuk case ya.
Makhluk yang bisa tumbuh hingga 18 meter ini adalah petugas patroli plankton.

Jadi sebagai contoh kalau saya ambil mulai 40 lah.
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.
Terutama setelah Pilkada DKI 2017 itu.
Nantinya pegawai tersebut masih akan bekerja seperti biasanya sambil menunggu keputusan dari BKN dan juga Kemenpan RB.
Untuk tidak melakukan hal tersebut.
Cuma seingat gue sih kayaknya kemarin yang event. Usah kalau berarti.
Kiranya lagu-lagu yang kami hadirkan dapat membawa berkat rohani serta membawa kesegaran bagi jiwa.
Ya memang mau tidak mau memang harus menambah keran penghasilan yang baru.
Tapi dia melupakan faktor-faktor nutrisi yang lain.
Sementara itu, menurut Direktur Utama PT KCIC Dwiyana Slamet, permohonan penambahan konsesi
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Sofia Tarik.
Untuk merebut suara-suara swing voters dan juga undecided voters ini?
Jadi dari marketnya, dari penggemar komiknya, orang yang belum pernah baca komiknya bisa tahu dengan movie-nya.
Sehingga jangka expired.
Di daerah saya misalnya, mereka ada pusat herbal di mana mereka juga sedang melakukan penelitian tentang ganja.
Inilah tari tradisional Arab Saudi Najd Ardah atau Saudi Ardah.
Nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore,
Terus juga anak-anaknya itu punya ambisi yang besar.
Koalisi Masyarakat Sipil, kenapa?
Jadi sebenarnya luas lah gitu.
Jumlah pengunjung pun diperbolehkan maksimal 75% dari kapasitas maksimal.
Kalau sepeda itu sehat, sepeda itu hemat itu masih kurang.
Yang di antaranya bisa menyumbat pembuluh darah dan meningkatkan tekanan darah.
Madu adalah salah satu pemanis alami yang diklaim memiliki banyak manfaat untuk tubuh.
Bikin konten-konten kayak gitu pengen serius apa gimana sih?
Meskipun diprotes oleh kalangan masyarakat, tapi tetap jalan terus.
Kalau dari paslon 1 kira-kira Caimin akan mengeluarkan gimmick-gimmick nggak?
Oke, jadi ada gimmick gak yang disiapin besok?
Sekarang ini memang timnas kita lagi menjadi tontonan yang sangat menarik untuk masyarakat Indonesia.
Jadi basket itu bisa menjadi jalan hidup.
Ya sebenarnya sih ya gue sih nggak.
Ya, itu yang saya tadi istilahkan sebagai adakah kemungkinan ini merupakan sebuah kejahatan terorganisasi.
Betul sekali, beda Indonesia, di luar negeri juga berbeda seperti itu ya.
Dengan luas wilayah 504 km persegi, Singkawang dihiasi gugusan pegunungan.
Tadi udah sarapan bubur, sudah sarapan nasi uduk.
Naik, tapi yang tinggi-tinggi kurus gitu loh.
Datang dengan istilahnya ya bareng sama Jan Misael lah ya, dari tim lain gitu kan.
Apakah sudah begitu mendesak hingga harus dilakukan penambahan armada kereta?
Mengatakan penting untuk memiliki ruang yang.
Nah, jadi ya kalau aku lihat sekilas, ngasih minta pendapatnya sama istri nih.
Pendapatan juga nggak begitu banyak.
Jauh, lumayan jauh bisa berkilo. Tapi mereka selalu balik ya, paling tidak 80.
Semua rencananya bisa kesampaian ya.
Terdapat lebih dari 50 pedagang yang berjualan beragam kuliner khas Kauman.
agar kondisi protein tidak terlalu berkurang sidat digantung untuk menghilangkan lendil
Keberaniannya melawan pemerintah kolonial pada saat itu dan ajarannya tentang nilai-nilai kejujuran, kebenaran, serta kesederhanaan.
Dan ini sudah hari kelima dan untuk alhamdulillah kabarnya saat ini baik-baik saja.
Ada suatu survei terbaru nih, Mas Yuda, dari Amerika Serikat.
MOU itu ditandatangani setelah rame-ramenya.
Gak mikir dapet ya pokoknya ya.
Oh, tiba-tiba saya berdiri tinggi begini.
Dan para ahli menduga itu salah satunya dipengaruhi oleh pola makan.
Gue menyadari kalau misalnya tuh, wah kayaknya tuh.
Ya, tentunya memang menurut saya sangat wajar ya.
Kritik dari beberapa pengamat gitu.
Selain naskah-naskah kuno, keberadaan makam Mbah Dalem Arif Muhammad.
Diperlukan beberapa rekayasa aturan-aturan atau sistem cara bertindak yang tepat.
Angka 5-10% menjadi angka yang bisa memastikan dalam politik kesehatan kita layanan itu akan jauh bisa lebih baik.
Gitar, salah satu instrumen paling populer untuk para pemula. If you're looking for an instrument,
Apalagi sudah mendapatkan pembekalan bagaimana cara memegang, merawat begitu.
Kita kan pasti kebutuhan orang ngirim hampers atau permintaan konsumsi Indomie mungkin meningkat selama Ramadan. Hampers.
Ingat ya, harus air panas.
LIB, PT Liga Indonesia Baru.
Untuk kita bisa mencegah terjadinya kerumunan.
Karena latihan itu kan salah satu yang paling penting ya.
Ada rasa lega dan nyaman yang kini mereka rasakan.
Terletak di Pantai Indramayu, ditemani Syekh.
Hari H game itu kan pertama lawan Korea.
Contohnya sebelum ada digitalisasi ini kita perlu mengecek buku-buku di perpustakaan apakah ada atau tidak.
Kemarin orang bilang LeBron bisa juara di Western.
Mengungkap banyak tanya, apa yang terjadi? Apakah hubungan yang tidak sehat sulit untuk dilepaskan?
Kita having fun aja sih untuk di komunitas ini.
Ya mungkin kita kan nggak bisa ngurusin per individu ya.
Jadi beliau pasti lebih paham ya.
Pasalnya, saat ini Indonesia tengah dihadapkan pada persoalan inflasi yang sudah sangat tinggi.
Para pendukung gerakan slow reading menganjurkan agar kita mulai membaca satu buku bagus setidaknya selama 1 jam.
Tetapi bisa melahirkan inovasi-inovasi yang lebih luar biasa.
Jadi kalau dibangun di Jawa itu punya efek buruk.
Sekolah dari jam 8 sampai jam.
Easter are around Easter eggs and Easter bunnies.
Tidak hanya rumah warga, banjir juga merendam tempat ibadah.
Supporter juga. Sekarang siapa yang bisa
Ya, Satya Arya Putra adalah salah satu mahasiswa semester 5 jurusan Teknik Informatika.
Makan bergizi untuk anak-anak Indonesia.
Mereka harus mengenakan masker dan mengurangi kegiatan di luar rumah.
What we need to understand here is that it's not necessarily.
Nah, artnya itu ya memang hari ini kita akan guyurkan.
Oke, saya mau ke Mbak Mira terlebih dahulu. Mbak Mira, dari kalangan buruh, bagaimana kemudian merespon penerbitan Perpu Cipta Kerja yang dilakukan oleh Presiden Jokowi?
Kita masuk, kita udah lihat ada tiga jendela begitu di bawah.
Di kita untuk sektor swasta berobatnya di malam hari.
Habis capek, terbitlah lapar.
Karena pemain Asia untuk main di NBA kan nggak bisa lah ya.
Dan hari ini ada helm.
Penyajian rawon sendiri tidak hanya sebatas menjajakan kuliner.
Karena mungkin kasusnya benar benar bisa diisolasi dan sudah amat jarang.
Data penegakan hukum, ya, record dia pernah melanggar.
Nah, itu dengan banjir begitu aja.
Kita tetap lanjutkan dulu dengan Anda, Mas Reza.
Ini calon presiden nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo, akan memberikan pertanyaan.
Memadati lapangan ujian praktik SIM C baru di kantor pelayanan SIM Polres Demak.
Berwarna kuning telur juga akan jadi lebih pekat.
Sekaligus Kepala Pajak Bantaeng Sulawesi Selatan Wawan Ridwan.
Apakah bisa berimbas secara langsung terhadap masyarakat?
Gitu. Informasi dari bawahannya harus di cross check ulang.
Sempat kewalahan juga pas ketemu si Kings sih.
Itu menurut saya perlu inovasi lebih ya.
Itu kan dua batch pertama hasil penjualannya untuk kitabisa.com yang dialokasikan untuk APD.
Kan ketika ditanya ini cabai aja mahal.
Radio Advent Suara Pengharapan akan menghibur kita.
Yang luar biasa. Dan saya sangat
Kalau tadi Anda bertanya, gimana sebenarnya standing point-nya Pak Mahfud soal hal tersebut?
Yaitu dengan menghirup aroma odoran dasar seperti cengkeh, lemon, kopi, atau minyak kayu putih.
Kita lihat semuanya hampir diam, semuanya tidak kelihatan parameter parameteran ukuran ukuran kinerjanya.
Jangan-jangan didengar tuh pas Owi ngomong sama temennya.
Jadi gue juga agak bingung kan. Banyak dong karena kita yang promosiin sebagai IMI Women in Motorsports.
Ya kita tahu lah sejarahnya nggak ketemu gitu.
Perjalanan ini bisa ditempuh menggunakan transportasi air, menyusuri laut dan Sungai Citarum.
Dan tidak mengambil pemain-pemain yang.
Dan Thunder di game keempat. Pada saat itu Indonesia kalah 104-90. Hmm, Althoff cetak 15 poin hasil dari 5 3 point dari total 7 3 point yang dia lesakan gitu. ya. Ya.
Ini kan pemerintah saat ini masih terus melakukan langkah langkah seperti refocusing, realokasi anggaran APBN ya untuk sektor sektor kesehatan.
Dia disiplin nomor satu sih mas, kalau nembak itu.
Tadi kan kita melakukan tagging ya.
Nggak bisa langsung ke jadi harus harus.
Dan memiliki aroma rempah kayu yang khas.
Dalam jangka panjang, pelan-pelan akan ada penyusutan organisasi perusahaan.
Dan fokus untuk mengembangkan Peace Generation sebagai sebuah social enterprise.
Kemudian tidak hanya lansia dan juga penduduk di atas 18 tahun.
Setelah sudah diganti mode AV, dan jangan lupa disesuaikan ya, misalkan ada AV1 atau AV2, dicoba saja mana yang terhubung dengan set top box Anda.
Dan sekarang balik lagi ke Amerika di Texas.
Dari Kementerian Perhubungan, PUPR.
Mudah-mudahan ya dengan pelayanan.
Mengatakan campak merupakan penyakit yang paling cepat menular yang ada.
Terus kemudian ada amandemen yang dilakukan oleh Kanada.
Oke, sekarang waktunya berjualan.
Nanti bisa langsung ke Karawang Barat kalau dari jalan industri itu masih 20 km.
Sejumlah daerah mengalami kelangkaan LPG 3 kg.
Jadi ikatannya ini seperti ini.
Orang juga bete banget lah sama dia.
Kita bisa melihat kebutuhan.
Selama masa Nataru ini kan menjadi tujuan.
Sebenarnya kita itu bisa punya kebun sendiri di rumah masing-masing.
Dan roti mariam Rp3.000 per biji.
Ini upah serendah-rendahnya.
Saya dikasih penilaian berapa itu?
Maka di kilometer 87 dan seterusnya terjadi penyempitan jalan kembali dari 3 lajur menjadi 2 lajur.
Mungkin buat anak-anak juga ada stallnya.
Fikri kan penelitian, riset.
Tetapi sekarang ini kan ada wisatawan yang menyewa sepeda motor, mereka tidak punya SIM, mereka tidak tahu mengendarai sepeda motor, dan baru belajar.
Untuk mengurangi angka kematian jamaah?
Yang diatur oleh pilotnya.
Untuk membuat lemak yang di organnya ini yang berkurang.
Pak, kadang-kadang kita nggak dapat 30 loh, Pak.
65 ya, 66, 65.
Namun jika malam tiba, kawasan tersebut sepi dan cenderung tidak dilalui orang.
Iya, menarik kalau kita bicara mengenai paylater, bahkan pinjol.
Tapi sebetulnya secara rasa itu beda jauh nggak sih?
Di mana mereka sebagai pelakunya juga.

Tempat ini disebut negeri dongeng karena hutannya yang asri.
Biasanya ya kita nggak usah sebut nama sebenarnya.
Minggu lalu kan kami karena restoran baru dibuka.
Ingin saya jelaskan terkait bagaimana.
Karena emang biar mainnya lebih enak aja dan emang buat seneng-seneng aja sih gitu.
Selalu berangkat dari rumah sekitar jam 3.30.
Gue jual baju Kobe Bryant, Urban, collab sama Hersven dan Aga Narahap.
Sekarang ada Komdis, Komdingnya belum ada.
Bagaimana comorbid ini harus bisa dikelola dengan baik.
Walaupun dengan bumbu yang dengan bahan yang terbatas, tapi memang kreativitas dari kita.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Emang ini bukan dilakukan sama.
Artinya lebih menumpuk banyak pemain di bawah.
Jangan sampai kadar kolesterol meningkat tajam karena kebablasan mengkonsumsi.
Masih di Manado atau paling tidak di sekitarnya ya.
Adalah orang-orang yang harus mula-mula.
Lampung dalam hal memberikan pengamanan kepada para pemudik adalah
Latihannya kan dari pagi sampai dengan sore.
Ya kan? Itu kan juga satu persoalan juga kan buat mereka kan.
Saja menyelamatkan mereka dari perbudakan.
Olimpian tuh cuma segelintir loh, dan Olimpian yang bisa dapat medali emas lebih sedikit lagi, Mas.
Senior senior kan banyak gitu.
Dalam perjalanan mengelilingi dunia.
Untuk rasa dan harga cukup memuaskan, amat sangat memuaskan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kalimantan Timur.
rencana tuhan adalah agar setiap orang dalam kehidupan tuhan akan mencari keuntungan dari tuhan
Apakah Anda juga mendengar dari informasi yang dikatakan oleh Wasekjen MUI Pak Ihsan dalam wawancara singkat Anda tadi?
Gak cuma pakai tangan, pakai kepala juga bisa loh.
Bahwa silakan menggunakan uang.
Atau duitnya bisa beli mobil 3 langsung?
Andro, ini sesi adalah yang paling ditunggu-tunggu, Andro.
Masuk Jawa Tengah perbatasan di Solo sekitarnya itu sekitar 30 sampai 35 jam.
Misalnya pelaksanaan buka puasa bersama dapat dilakukan maksimal 50% dari kapasitas ruangan misalnya kan.
Jadi beli tiket sekarang bisa sampai nanti nonton Coldplay.
Mengatakan ada konsep income contingent loan dengan skema pinjaman tanpa bunga.
Tuna, jenis ikan yang satu ini bukan badannya saja loh yang berselimut daging tebal, tapi juga bagian rahangnya.
Tek, gue percaya sama kemampuan lu.
Jadi ini berasa banget.
Di New York kemarin saya duduk empat mata dengan beliau.
Bisa akhirnya survive gitu di playoff ini sih.
Bersatu dengan aroma smoky dari surabinya.
Dalam sebuah komentar Alkitabiah dikatakan sebagai berikut.
Dan pastinya bikin perut kenyang.
Apa pun yang melemahkan akalmu.
Kak Omi ini kan Protestan, kemudian P3 itu kan partai nasionalis tapi kuat di Islamnya.
Ini yang diharapkan lebih banyak untuk mengenal Bali secara langsung.
Dibuka situsnya SBO Top, buka saja.
Bagi yang sudah berusia lanjut, olahraga ringan saja tidaklah cukup.
Jadi jangan hanya mau sekedar membuat laporan yang tidak bertanggung jawab.
Kemudian golongan struktur golongan subsidi tarif listriknya kemudian juga digeser.

Eventually I made the decision to go to the one in Toronto because
Beroperasi sampai pukul 6 sore, pengunjung harus membayar Rp50.000 untuk sekali naik.
Yang dipimpin Pangeran Diponegoro.
Maksudnya untuk anak anak basket masih usia emas lah gitu.
Dan nira tebu mengental.
Kedai kopi ini mencoba mengombinasikan konsep ngopi di sawah dan wisata ternak.
Soalnya kalau misalnya kita lihat sekarang sih yang bersinar bersinar juga si Luka Doncic gitu kan.
Obesity Collective menyerukan perubahan luas.
Dan pengabdian yang dituntut Allah.
Oh iya, ternyata puskesmas ada yang kecil.
Nah, yang ketiga, pastikan bahwa dia sudah memiliki dana darurat terlebih dahulu.
Dalam rangka mengkoordinasi tentang peniadaan mudik Hari Raya Idul Fitri 2021.
Yang saya ketahui barongsainya itu mereka biasanya melakukan penghormatan.
Kekhawatiran learning loss atau ketinggalan pelajaran menjadi salah satu alasan pembelajaran tatap muka harus segera dilakukan.
Di luar biaya pemesanan mereka.
Di balik kesuksesannya, tentu ada perjuangan yang dilalui bintang basket Indonesia ini.
Resource efficient with the materials within a battery to really
Karena kita kan melihat secara visual ya, Mas ya.
Timnas Indonesia bisa saja lolos ke babak 16 besar Piala Asia 2023 sebelum melawan Timnas Jepang yang akan berlangsung esok.
Nanti kalau ada 27 transit, masa tunggu atau waktu tunggu kereta satu ke kereta lainnya ini hanya 8 menit.
Zat penambah rasa masam pada makanan atau minuman ini juga efektif menghilangkan kotoran pada kulit telur bebek. Iya, Bang. Langsung kagak ada yang nonton lagi.
Apalagi dengan mulainya kemunculan rumah makan Afrika di ibu kota.
Sehingga kemudian kita perlu memperhitungkan masalah ini.
Ini sering sekali berdalih seperti itu gitu loh.
Gue gak pernah tanya ke teman-teman gue yang
Ini biasanya dimandiinnya berapa kali sehari?
Dengan perasaan yang gembira dan juga antusias sebenarnya.
Memang menilai, Pak Prabowo ini menilai bahwa alutsista kita itu ketinggalan zaman.
Ada anunya apa tahap-tahapannya.
Meski telah dinyatakan sembuh setelah melakukan isolasi mandiri selama 2 minggu, namun indera penciumannya tak kunjung pulih, bahkan setelah 5 bulan berlalu.
Lewat sini. Oh iya, salah, salah.
Kita di Piala Dunia U17 itu sayangnya di pertandingan pertama berhasil menahan imbang, tapi sayangnya di laga kedua kita gagal menang, hanya imbang.
Serta lakukan olahraga ringan untuk penderita miopia berat.
Sekarang ini total 8 lajur.
Menurut mereka, anak muda khususnya yang asli Jawa harusnya suka akan wayang.
Bukan hanya upah minimum saja yang diperdebatkan.
Lebih mudah langit dan bumi lenyap daripada satu titik dari hukum Taurat batal.
Menurut ahli keamanan siber sekaligus pemerhati teknologi Alphonse Tanujaya,
Sering juga kalau ada berita duka, ada.
Pengembangan produksi dan keterampilan, termasuk memberikan mesin pemisah.
Nah, secara motorik, si anak-anak ini kan belum terlatih ketika harus menghindar atau mengerem. Ya.
Sementara kemampuan lainnya merupakan kemampuan yang bisa dikembangkan dengan latihan yang tekun.
Tapi ketahanan berbasis obat ini apa transformasinya?
Syifa Hanifah, Devi Fitriani, Batam, Kepulauan Riau.
Kemungkinan besar keuangan rumah tangga sudah minus.
Tidak hanya itu, ada juga pejabat-pejabat lainnya, sebut saja Direktur PJKK yaitu Sujanarko yang memang ia sudah mengabdi di Komisi Pemberantasan Korupsi ini sejak tahun 2004 lalu.
Tak lengkap rasanya jika tidak membahas aneka makanan wajib kala Imlek.
Tapi akhirnya bisa narik viewers baru nih.
Dan solar Rp6.800 per liter.
Hadir tadi Pak Mahfud lebih dulu pukul 2 siang di lokasi.
Saya melihat ini ada inovasi pendekatan komunikasi politik di kampanye yang bisa kemudian memberi insentif elektoral pada kandidat.
10 persennya lagi dari luar kota, mereka kirim melalui ekspedisi, travel.
Menurut Rambu Ciko, proses pembuatan sehelai kain tenun.
Dan mamalia laut tentunya mereka beda ya.
Yang turut hadir di dalam agenda sidang perdana pada hari ini.
Karena tadi untuk menangani COVID ini memang kita perlu ada keseriusan.
Satu, dia dulu belum berjilbab, sekarang berjilbab.
Ponpes yang didirikan pada 1999 ini dicap sebagai ponpes yang sangat tertutup.
Tapi ya energinya ya nggak bisa sebanyak yang kalau kita lagi di live concert, beda banget. Beda ya?
Dehidrasi juga dapat terjadi karena penggunaan kipas angin membuat keringat yang keluar menjadi terserap.
Pesantren besar itu ya pesantren yang ada di bawah itu.
Supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu.
Kita harus ngecek langsung ini. Makanya memang sebelum bikin ini ada beberapa penawaran dari luar.
Kita satu persatu kita lihat apa-apa saja yang dilakukan. Mulai dari pelayanan yang basic saja.
Jalur tengkorak apa nih Mas? Mungkin bisa di.
Karena informasi yang beredar kalau satu hari periksa 300 yang dimasukkan ke dalam sistem hanya 100.
Tiga-tiga ini harus terlayani dan harus ada di puskesmas secara berkesinambungan.
Terus dapat harus ngantri yang.
Tapi yang paling penting bagi pengusaha adalah kepastian hukum.
Terus ini juga tadi nyobain loncengnya.
Ya level up terus gitu, harus meningkat terus gitu.
Tapi saya akan bersihkan dulu agar mereka selalu sehat, cepat besar, dan tidak gampang sakit.
Maka berdasarkan itulah, saya tidak mau menyerah.
Ya ada sendal, ada apa itu apa.
Kemudian perilaku orang kembali ke seperti sebelum COVID.
Made mostly in China, but the fentanyl's produced in Latin America.
Jika manusia mengikuti hukum tersebut,
Untuk kemudian keluar dengan sesuatu yang sekali
Bapa kami yang bersemayam dalam kerajaan sorga, kembali kami datang kepada Tuhan.
Jadi program studi saya itu kepelatihan, Om. Maksudnya jurusan
Huruf I adalah untuk integrity.
Kota Salatiga di mana nggak tahu kan.
Diinformasikan juga di rest area kita ada manajemen sistem untuk mengatur rest areanya.
Lebih dalam nanti setelah jeda.
Selama sepekan mendatang, pihak Satpas Polres Demak menyiapkan 100 bendera merah putih.
Apa itu bahan organik? Kotoran sapi, kotoran kambing, segala jenis daun-daunan, segala jenis bangkai, itu bahan organik.
Terlebih pada anjingnya yang kini berusia 9 tahun.
Pak Silih, maaf saya potong. Termasuk narasi soal pro kontra pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur begitu?
Soalnya kalau misalnya kita lihat di beberapa artikel sih Koko juga waktu ngebela Satya Wacana itu udah sempet ikut Seaba juga ya Ko ya waktu itu ya?
Dan yang tertinggi itu tahun 2016 ketika terjadi La Nina itu 9.
Permasalahannya adalah batasi dan jangan sampai masuk ke hal-hal yang prinsip tentang data misalnya. Itu yang.
Jadi memang kalau di Texas sendiri untuk pemakaian masker segala macam udah tidak diharuskan.
Wakil menteri yang katakanlah sebenarnya jabatan ban serep itu dikasih uang kehormatan ya atau pensiun yang jumlahnya menurut kita semua fantastis.
Ada pun tiga poin kesimpulan rekomendasi dari Komnas HAM, yakni pertama,
Margareta misalnya, seorang spesialis pewarnaan kain tenun.
Dan hati-hati karena potensi gelombang pasang diperkirakan terjadi hingga pekan depan.
Memang Badan Pangan Nasional tentunya seizin dengan Pak Presiden.
Nah, silakan nanti kalau misalnya di Januari, Februari sudah artinya awal implementasi dan sebagainya, ya itu baru Pak Presiden baru ya ini Pak Prabowo.
Tapi yang mudah-mudahan tidak, antisipasi aja gitu.
Nah, kalau kita bisa demikian.
Tapi ini masih belum bisa diumumkan.
Kami sudah memberikan garansi itu kepada Pak Kapolda dan Pak Kapolres.
Soalnya nggak tahu mungkin siapa orangnya. Iya.

Tetapi kita pada intinya kita apresiasi majelis ya.
Selain itu, ada yang belum terencana dari 2017 proyek tersebut dimulai.
Terus sekarang udah satu tahun di sekolah Pelita Harapan Lippo Village.
Masjid Cipaganti memiliki bangunan utama yang masih terjaga keasliannya.
Dulu tuh ada sempet nama klubnya tuh MBTC.
Boy juga menyebut kondisi ini perlu diwaspadai pada ibu hamil yang pernah melakukan operasi sesar.
Iya. Kayaknya kemarin kalau ngeliat sosmed-nya habis liburan ya.
Tapi kalau barang-barang itu sifatnya barang-barang tertier dan lain sebagainya,
Bisa berprestasi. Edukasi supporter tanggung jawab.
Beberapa sekolah bahkan memiliki banyak staf musisi profesional.
Karena di sela-sela kita bermain itu kita bisa bicara secara serius tentang bisnis kita.
Ya paling kalau itu untuk kaki paling latihan-latihan begini dulu.
Bagi Anda yang penasaran ingin mencicipi ramen ini harus rela antre ya.
Ini kan sebenarnya kita tahu bahwa AstraZeneca itu pada waktu mendapatkan izin edar.
Ayam geprek yang satu ini juga tak kalah unik.
Kan cuma dapat berapa sama Fischer sama Pedersen waktu itu.
Baiklah pendengar, kita menengok ke belakang untuk melihat bagaimana negara ini menghadapi tantangan kesehatan selama 12 bulan terakhir ini.
Tapi Koko sebelumnya udah kenal sama Ko Budi belum sih?
Tuh, like. Yang penting sih semua konsisten aja sih ya.
Misalnya juga banyak tempat teman-teman orang Aceh yang dulu adalah dia dari Aceh.
Gue bilang, wah berarti di email ya. Gue cek email tuh.
Ya, jadi sekarang udah masuk ke aspek non finansial.
Jadi kalau untuk aktivitas tertentu memang kita mau latihan tanpa alas kaki.
Disajikan pula huang mono hangat dalam mangkuk yang berisi campuran ayam cemani.
Karena kemarin Gus Yusuf lagi nih, lagi-lagi.
Ambang minimum stoknya di Cipinang itu adalah 30.000 dan hari ini kita punya 46.000 ton.
Apa tuh kalau pertimbangannya akhirnya kembali ke Liga Pro lagi tuh?
Di wadah kedua, tebu akan dididihkan selama 4 jam.
Bersama dengan sahabat-sahabat pendengar Radio Advent Suara Pengharapan di sana.
Iya, apalagi kan kalau Ko Budi kan kalau bisa dibilang kan ke basket Indonesia kan cukup baru ya terjunnya ya.
Jadi kita perlu takut, jangan merasa tenang.
Udah gitu dia dapet rookie bagus lagi.
Maka itu Anda harus membawa atau datang ke tempat ini.
Kita tetap akan mengupayakan vaksinasi kepada.
Mereka wajib menjalani pemeriksaan COVID-19 berlapis.
Jika di rata-rata dari 100 kg tebu yang digiling.
Penambahan kapasitas, termasuk dalam hal ini adalah pelatihan.
Para ahli mengatakan formula baru ini dirancang agar lebih cocok dengan jenis flu yang beredar di seluruh dunia.